Lu kenapa lagi bertiga? Digebukin anak warrior, Sensei. Lu cari.

Jangan ngepel begini, Mang.
Kotor lagi, diinjak lagi.
Jadi gak enak dan.
Mundur iya, tapi harus rata dong. Nah.
Taruh sini dulu biar nggak terlalu basah. Nah.
Iya, itu belum, Mang.
Oh, ini masakan Mang Diman beli ya?
Nggak tahu, Den. Kan belum cobain, Den.
Ya udah kalau gitu kita makan bareng aja ya.
Ah, gak enak Den ah.
Tapi Mang Diman makan ini aja ya.
Ah, ini Mang Diman duluan deh.
Ya bener bae dan.
Den, duluan Den ya.
Udah nah. Aduh.
Maaf ya, Den.
Gue rasa yang lebih tahu tentang Boy itu lo deh.
Lagian juga gue lagi males.
Dengar nama dia juga udah males.
Nggak salah kalau Boy memilih Reva.
Tapi gue yang harus dapatin.

Mau jawaban jujur atau bohong?
Tapi maaf ya, gue akan jujur karena lu yang minta.
Tapi gue gak ada recehan nih, gimana dong?
Recehan? Buat apa?
Terus gue gak punya uang recehan buat bayar lo.
Buat bayar pujian lo.
Sorry ya boy, gue langsung masuk.
Soalnya tadi pas ketemu Mang Diman.
Mang Diman nyuruh gue langsung masuk aja.
Mungkin Mang Diman juga mau istirahat kali.
Soalnya gue habis beres beres rumah sama dia.
Baru gue mau ngajak lo ke sport hall.
Sekalian sorenya kita ke tempat drawing kejuaraan.
Kita mau nentuin kan siapa lawan-lawan kita.
Saking capeknya nih.
Kalau mereka tuh ada hubungan lebih.
Lo dari tadi siang, pertama kali kita masuk ke cafe ini.
Raya sama Mondi.
Yaudah yuk kita lanjut makan.
Raya sama Mondi tuh ada apa-apanya gak sih?
Mereka udah jadian apa belum?
kau mau ke rumah
Mendingan lo tanya langsung aja sama orangnya.
Masa lo nanya ke gue sih?
Lu kan udah pernah ditolak sama Raya.
Cindy tuh anaknya baik, cantik.
Gak usah mikirin cewek dulu.
Lo kenapa lagi bertiga?
Digebukin anak warrior, Sensei.
Lo cari masalah lagi?
Enggak kok, Sensei.
Mereka kesel aja kemarin kalah sama Sensei.
Coba Boy sendirian.
Ini mereka rame-rame, Sensei.
Kau
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
Aku.
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
Aku
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
Ah.
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
Ular.
Ah!
Berarti Boy udah ngelanggar kesepakatan.
Sekarang kita ke sport hall Taman Mini.
Gue mau ambil pertandingan.
Gue harus bikin perhitungan sama lo.
Lo udah langgar kesepakatan kita.
Masa pura-pura gak tau deh lo.
Kalau bukan ada panitia di sini.
Lu udah gue habisin sekarang juga di sini.
Saya tuh bener-bener nggak tahu masalahnya apaan.
Ya seenggaknya abang jelasin dulu dong ke saya.
Masalahnya temen-temen lo.
Anak warrior udah gebukin gua sama temen-temen gua.
Kayaknya nggak mungkin deh.
Saya yakin banget kalau.
Ada apa ini?
Enggak ada apa-apa, Pak.
Biasa pemanasan sebelum bertanding.
Kita temen kan?
Oh, kalian peserta?